Ya udah, kalau nggak bisa nggak apa-apa, cari ojek yang lain aja.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Ke mana pun di kau pergi, ku Aa diantar.
Pucuk dicinta ulang pun tiba.
Terima kasih, alhamdulillah.
Sekalian. Gimana? Udah bawa helm ini dua.
Jadi Tapi tukang ojek kok motornya bagus sih?
Ya, nanti aja lah kita ngobrolnya.
Iya, maksudnya ya saya jujur aja, saya emang sayang.
Itu bukan gagal, Bah. Namanya juga orang nyoba pasti ada gagalnya juga.
Itu belum berhasil aja.
Nya sami aja tuh itu mah gagal ngaranna.
Kasih kesempatan lagi lah, Bah.
Bisa lah pelan pelan.
Raya kan tau sendiri gak bisa dikencengin orangnya.
Kesempatan, kesempatan, nanti kamu nyari kesempitan.
Si Abah mah.
Hah?
Saya mau tanya Pak Wirawannya ada nggak? Oh.
Ada Ibu di ruangannya.
Oh, cocok ya udah. Terima kasih ya.
Oh, jadi kalau kita bangun begini, nantinya bisa dapat semua dong.
Iya betul, Pak.
Mama kenapa sih?
Kalau bawa makanan tuh hati-hati dong.
Ini sampai jatuh.
Ini tuh makanan kesukaan papa tahu.
Mama tuh sengaja beliin buat papa.
Tapi papa udah makan tadi berdua.
Buat mama aja deh.
Mama kenal kan?
Dulu kayaknya papa udah pernah kenalin deh.
Apa kabar, Bu?
Sebaiknya kita lanjutin aja.
Kita kan udah tanggung tinggal dikit lagi.
Biar kita selesaikan.
Papa kok tega ya sama mama?
Jadi dengan semua ketentuan-ketentuan dari perusahaan saya, apakah Bapak setuju?
Semoga apa yang saya lakukan ini tidak salah.
Biar dia tahu rasanya dicuekin.
Itu bagaimana?
Dia juga nggak seenaknya aja pakai sok pura-pura.
Minta cerai sama si Boy.
Pak, jadi gimana?
Mau dilanjutin atau bagaimana?
Papaku kayak gitu sih?
Papa kok tega banget sih?
Apa gara-gara perempuan tadi?
Jadi beku sama mama ya?
Tapi enggak.
Bukan tipikal kayak gitu.
Papa gak salah apa?
Cantikan mama ke mana-mana tahu.
Tapi kalau misalnya bukan.
Apa penyebabnya yang bikin papa tuh selama ini.
Jadi jutek sama mama.
Tapi kalau bener.
Gara gara perempuan itu.
Ternyata yang bikin papa itu jadi jutek.
Selama ini sama mama.
Papa udah setua itu ya.
Sampai gak bisa ngebedain.
Mana yang lebih cantik?
Lebih sedih lagi.
Kok Bapak sama cewek kayak gitu sih?
Aduh, gimana nyetirnya?
Tuh, rumah majikan saya masih jauh tuh.
Masih di depan.
Jangan berhenti di sini.
Ya, turun dulu, Pak.
Buka dulu berat.
Abang ini keterlaluan ya.
Nih bang, nih.
Saya udah belanja banyak-banyak dari pasar nih.
Abang keterlaluan sih.
Lagian motor butut jelek kayak gini dipakai buat kerja.
Gak boleh kayak gitu tau ma.
Nanti kalau saya sampai telat sampai rumah.
Ini udah harus dimasak sama Bira.
Kalau telat gimana?
Saya mau ke bengkel dulu.
Kamu mau gimana sih?
Tanggung jawab banget jadi tukang ojek.
Gak punya duit lagi nih.
Kalau mau berhenti tuh jangan kayak begitu.
Sok ngareuwas ana.
Si Neng mah ada apa?
Abang tukang ojek kan?
Soalnya kalau dipanggil-panggil abang ojek, abang ojek.
Takutnya nggak dengar soalnya pakai helmnya tebal banget.
Muka saya kelihatan kayak tukang ojek gitu.
Cari ojek yang lain aja. Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Sebentar, Neng. Ayo, ayo, ayo. Sama Ade.
Ke mana pun di kau pergi, ku Aa diantar. Asik, cakep. Pucuk dicinta ulang.
Tiba. Terima kasih, alhamdulillah. Sekalian. Gimana? Nah, bawa helm ini dua. Jadi Tapi
Ya, nanti aja lah kita ngobrolnya ya. Aduh.
Enak nih pada makan semua. Iya dong, kebetulan lagi ada rezeki nih.
Ditraktir sama Tristan. Wih, Tan, gue pesen ya. Pesen. Bebek, kamu mau aku sekalian pesen?
Enggak? Enggak. Ih, enggaknya gitu banget sih Bebek. Bikin aku nggak enak pesennya aja. Di.
Mie-nya belum jadi, belum dipesen.
Oke deh bebep, makasih ya.
Ah, iya dong, Be, mie dua.
Eh, dua lagi. Kamu nggak mau ya?
Itu aja, be.
Telurnya dua maksudnya.
Tebak aku bawain kamu apa?